Sebuah perjalanan memaknai indahnya peradaban Nusantara.
Dijaga dalam keluhuran adat budaya.
Disusun lewat kerajinan yang dibuat dengan penuh ketekunan.
Ketika tradisi bertemu dengan inovasi,
Menghasilkan karya terbaik untuk dipersembahkan.
Dalam sebuah perhelatan akbar.